Minyak goreng kemasan rakyat dengan merek Minyak Kita yang diluncurkan oleh Kementerian Perdagangan.
Digadang-gadang sebagai cara ampuh untuk menstabilkan harga minyak goreng.
Namun belum setahun berlalu, Minyakita langka di pasaran.
Di tengah kelangkaan minyak subsidi tersebut,
Pemerintah menemukan stok minyak kita dalam jumlah besar.
Di sejumlah gudang produsen minyak goreng di Indonesia.
Pada 13 Februari 2000.
Tim Satgas Pangan Provinsi Sumatera Utara menemukan 75 ton minyak goreng kemasan Minyakita.
Di gudang produsen PT Yorgo Anugrah Nusantara.
Dan distributor Yorgo Jawara Retail di Medan, Sumatera Utara.
Satu minggu sebelumnya, pada 7 Februari,
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan dan Satgas Pangan.
menemukan lima ratus ton minyak kita di gudang produsen pt yorgo anugrah nusantara
Kita siap distribusi.
Minyak siap edar produksi Desember 2022 tersebut.
Tersimpan di gudang terbesar di Marunda, Jakarta Utara.
Milik PT Bina Karya Prima.
Dalam hal ini, Vice President Corporate and Legal PT Bina Karya Prima,
Perusahaannya menghadapi kendala dokumen Domestic Market Obligation atau DMO.
Yang diwajibkan oleh pemerintah.
Tidak ada pelanggaran apa pun terhadap kewajiban kepada pemerintah.
Kami sudah penuhi gitu loh. Bahwa itu masih ada, memang itu stok yang lama yang kebetulan belum tersalurkan.
yang kebetulan belum tersalur
Kemendag mengeluarkan kebijakan menaikkan kewajiban DMO dari 300 ribu ton.
Menjadi 450 ribu ton per bulan untuk memenuhi kebutuhan pasar domestik.
Ditjen Kementerian Dalam Negeri Kemendag juga mengeluarkan surat edaran nomor 3 tahun 2022.
Tentang pedoman penjualan minyak goreng rakyat.
Pertama, penjualan minyak goreng rakyat harus mematuhi harga domestic price obligation.
Dan harga eceran tertinggi.
Kedua, penjualan minyak goreng rakyat dilarang menggunakan mekanisme bundling dengan produk lain.
Ketiga, penjualan minyak goreng rakyat oleh pengecer kepada konsumen.
Paling banyak 10 kg per orang per hari untuk minyak goreng curah.
Dan 2 liter per orang per hari untuk minyak goreng kemasan Minyak Kita.
Namun, seminggu setelah aturan tersebut dikeluarkan, minyak kita masih langka di pasaran.
Berdasarkan pantauan tim CNN Indonesia di sejumlah pasar di Jakarta Selatan pada pertengahan Februari,
Minyak kita masih sulit ditemukan.
Jadi kita saatnya biar itu harganya 14, tapi orang pada jual 16.
Soalnya memang modalnya udah mahal juga.
Jadi karena keadaan yang kurang maka otomatis jadi mahal.
Udah ada sekitar 3 bulan saya nggak jual Minyakita.
Karena barangnya juga agak susah.
Kemungkinan juga harganya juga naik. Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.